Ya, setelah berhasil meraih gelar Miss International 2017, tentu segudang tugas sudah menanti Kevin Liliana.
Di mana tujuan dari kontes kecantikan ini adalah mencari wanita cantik yang bisa menjadi duta perdamaian.
Apa saja ya kira-kira rencana yang akan dilakukan?
Karena sudah hadir di studio bersama saya dan juga Anissa, ada sang Miss International 2017 Kevin Liliana.
Selamat datang di After 10.
Dan kita juga ingin mengucapkan selamat ya.
Terima kasih banyak.
Selamat dan terima kasih juga sebenarnya karena sudah membawa nama Indonesia ke ajang internasional. Alhamdulillah.
Nah, tapi kita akan berbincang-bincang dulu nih sebenarnya tugas yang menanti Kevin apa nih?
Karena kan istilahnya mendapatkan mahkota Miss International ini merupakan awal ya sebenarnya ya.
Untuk Indonesia. Bukan akhir, bukan tujuan, betul.
Ke depannya apa saja nih tugasnya?
Sebetulnya Miss International ini misinya adalah gimana caranya kita menciptakan perdamaian dunia hanya dengan bertukar budaya.
Seperti itu. Karena dunia ini kan punya kebiasaan dan habit.
Dan culture yang berbeda-beda gitu.
Dan gimana caranya kita bisa meninggikan rasa toleransi kita untuk mencapai perdamaian tersebut gitu.
Dan mungkin bisa dipelajarinya dengan cara karena di Miss International ini mungkin saya bakal dapat banyak kesempatan untuk keliling dunia maupun di Indonesia.
Karena di Indonesia pun masih belum terlalu ini ya kedatengin semua.
Tapi di situ kayak dikasih kesempatan dan pengen banget membagikan pelajaran yang telah saya pelajari sebelumnya itu.
Misalnya saya udah datang ke negara ini dan menceritakan negara.
Tersebut itu seperti apa gitu.
Dan mungkin itu bakal jadi apa ya?
Bakal jadi cerita yang bikin mereka tergugah kalau misalnya perbedaan itu bukan satu pantangan gitu.
Jadi pada intinya langkah pertama juga membagikan budaya Indonesia dong ya ke mata dunia.
Saya juga lihat pidatonya yang 1 menit itu tantangan, tapi bagus sekali rangkaian kata-katanya ya untuk itu.
Tapi saya mau tahu dulu, seberat apa mahkota Mikimoto ini?
Beratnya bukan berat literally juga ya, tapi berat tugas dan berat saya mau tahu juga itu berapa beratnya.
Beratnya belum tahu sih seberapa berat.
Cuma mungkin ketika dipakai ini menjadi kayak salah satu pengingat kalau misalnya sekarang saya mengemban tugas sebagai Miss International.
Dan di situ juga saya membawa nama negara saya, yaitu Indonesia, di mana saya harus menjadi seorang pribadi yang lebih tanggung jawab.
Seperti itu sih.
Bebannya lebih ke situ.
Bebannya lebih ke situ ya.
Karena kalau secara ini sih masih.
Masih bisa ditahan sih. Masih bisa ditahan. Oke, masih bisa.
Ukurannya bisa pas begitu ya.
Tapi juga tentunya kita penasaran pengalaman kemarin yang paling berkesan apa sih? Iya.
Pengalaman kemarin berkesan itu ketika dikasih kesempatan buat jalan-jalan seperti liburan di Jepang bersama 68 wanita lain dari berbagai negara gitu.
Dan di situ kayak ya saya bisa ke Jepang kapan pun dan kayak bisa menikmati selama itu 3 minggu, tapi jarang banget dong bisa bertukar pengalaman sama 68 wanita dari berbagai negara tersebut.
Bahkan bisa jadi sekali seumur hidup ya.
Nah, ini dia pada saat crowning, detik-detiknya pada saat itu.
Oh, ini berarti sudah best dress atau?
Sudah Miss Best Dance berarti ya.
Nah, dari sekian banyak wanita-wanita yang memang beauty brand behaviornya sudah tidak bisa dipertanyakan lagi.
Kontestan mana yang menurut Kevin waktu itu lebih menonjol?
Sebetulnya yang juara dua itu menonjol sekali yang dari Curaçao.
Dia sehari harinya aktif, terus penampilannya selalu menarik.
Dia bisa mempresent diri sendiri dengan baik.
Makanya ketika dia dikasih juara 2 saya shock.
Kayak wah ini rezekinya siapa nih juara satu gitu.
Karena setiap orang udah nyangka dia bakal jadi juara satu pada saat itu.
Pada akhirnya itu bisa mengalahkan rasa apa stigma-stigma itu juga ya.
Nilai ternyata menonjol di antara yang lainnya.
Nah, kalau untuk soal yang ini nih, selalu national costume.
Ini menarik sekali ya.
Ya ditunggu-tunggu.
Berapa berat bakulnya?
Berat bakulnya cukup berat sih yang pasti.
Dan pada awalnya di Indonesia itu rencananya pakai.
Jadi saya bisa lepas tangan.
Seperti jamu gendong pada umumnya.
Iya, jamu gendongnya asli.
Cuma pada saat itu mungkin kelihatannya kurang menarik.
Dan bakal nutupin nama Indonesia itu sendiri.
Jadi ya oke lah, pada hari H dilepas aja.
Dan ditahan sama satu tangan.
Makanya itu sebenarnya bajunya jatuh.
Itu tuh harusnya ada di pundak.
Cuma karena tangannya dua-duanya megang banyak hal.
Tapi tetap menarik loh.
Saya pikir Ini aksen yang sebetulnya. Sengaja.
Yang memang harus seperti itu.
Karena kan setiap tahun national costume-nya Indonesia selalu diapresiasi ya. Iya.
Sebetulnya ini baru tahun pertama kayaknya Indonesia ngirimin national costume yang simple.
Karena biasanya sebelumnya mungkin yang kayak banyak sayap-sayap.
Dan sampai organisasi sana pun kayak mengingatkan Indonesia mana nih biasanya suka nutupin kontestan lain katanya gitu.
Tapi akhirnya saya jelasin kayak enggak, kali ini saya bawa yang simple gitu. Sempet.
Sempat jadi bahan kayak mungkin orang kayak, "Loh, kok nggak segrande biasanya?"
Tapi justru saya bangga banget karena ini benar-benar national costume.
Di mana saya bisa bercerita tentang cerita yang unik yang mungkin di negara lain tuh gak ada gitu.
Ada latar belakangnya juga ya.
Setelah mengalami semua pengalaman luar biasa ini.
Apa sih yang berubah dari sosok Kevin yang sebelumnya?
Sosok Kevin sehari-hari sekarang menjadi seorang Miss International 2017.
Sekarang mungkin lebih aware ya.
Terus gimana caranya buat bikin orang kayak takutnya nih kalau udah jadi Miss Internasional ketika salah langkah dikit.
Loh, ternyata dia gitu loh.
Jadi sekarang lebih benar-benar berhati-hati dalam bersikap dan berbicara.
Begitupun di sosial media lebih dikontrol lagi ketika komentar sama temen gitu.
Bercanda-bercanda itu lebih kayak ditahan-tahan sedikit karena takutnya malah orang salah nangkep gitu sih.
Mau tidak mau ya.
Ada di spotlight.
Jempolnya luar.
Jempolnya luar biasa.
Dan masih bersama juga Miss International 2017, Kevin Liliana.
Ini kan akan berlama-lama di Jakarta.
Tepatnya berapa lama, Kevin?
Ada sisa satu minggu ke depan di Indonesia.
Akan ke mana saja?
Kalau untuk 3 hari ke depan mungkin masih media interview.
Kemudian nanti akan ada homecoming ke kampung halaman saya di Bandung. Iya.
Di sana mungkin disambut sama wali kota dan mungkin ada arak-arakan juga.
Karena kebetulan mungkin kalau warga Bandung lebih tahu saya.
Jadi mungkin sambutannya akan lebih meriah dari kemarin.
Iya, karena kemarin kan press conference.
Mungkin orang yang datang pun kayak lebih segan kali ya karena acaranya press conference.
Tapi kalau nanti di Bandung lebih fleksibel dan orang bisa join.
Karena itu akan jadi perayaan bersama begitu ya.
Nah, tapi kalau untuk budaya Indonesia sendiri yang nanti akan dibawa keliling dunia gitu, yang akan.
Yang akan Kevin promosikan begitu?
Karena sebagai Miss International.
Apa kira-kira sudah ada bayangan belum?
Kalau misalnya untuk budaya itu.